Saudara, seorang pria di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan ditangkap lantaran melakukan tindak pidana asusila kepada keponakannya sendiri akibat perbuatan bejat pelaku.
Korban yang masih berusia 15 tahun hamil dan melahirkan di kamar mandi rumahnya.
Seorang pria berusia 53 tahun ditangkap personel Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Maros.
Lantaran memerkosa seorang bocah berusia 15 tahun yang adalah keponakannya sendiri.
Pelaku selama ini tinggal menumpang di rumah orang tua korban.
Pelaku mengaku memerkosa korban saat hendak mandi sebelum berangkat ke sekolah.
Aksi bejat ini telah dilakukan sebanyak 3 kali sejak Juli 2023 hingga korban hamil. Harap tenang sebentar.
Peristiwa tindak pidana asusila ini terungkap saat korban ditemukan sedang melahirkan di kamar mandi di rumahnya.
Orang tua korban yang tidak terima kemudian melapor ke polisi.
Hasil pemeriksaan polisi, korban sempat ketakutan untuk menyampaikan kepada keluarga perihal perbuatan kekerasan seksual yang dilakukan pamannya.
Melakukan tindakan asusila berujung persetubuhan terhadap korban anak tersebut.
Yang mana tindakan ini telah dilakukan.
Sehingga mengakibatkan korban anak ini hamil.
Dan pada kehamilan yang ke-7 bulan, korban anak ini melahirkan seorang anak laki-laki di kamar mandi.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat Undang-Undang tentang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman paling lama 15 tahun penjara.
Hamid Aziz, Kompas TV, Maros, Sulawesi Selatan.